Pasca penetapan nomor urut, calon Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Rabu siang.
Berpamitan kepada Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Gus Ipul mengajukan cuti agar lebih fokus dalam menjalankan kampanye.
Sementara Khofifah langsung melakukan konsolidasi dengan ratusan relawan.
Saifullah Yusuf Rabu siang menemui Gubernur Jawa Timur Soekarwo di Gedung Negara Graha di Surabaya.
Untuk menyampaikan surat cuti dari Kemendagri.
Penyerahan surat cuti ini sekaligus sebagai ajang pamitan kepada Gubernur Soekarwo.
Yang telah dua periode ini berpasangan memimpin Jawa Timur.
Saya gembira dua periode mendampingi Pakde Karwo, banyak pengalaman yang saya dapat.
Banyak juga sesuatu hal baru yang juga saya peroleh.
Banyak pengalaman dan yang penting juga ada prestasi-prestasi.
selain berpamitan kepada gubernur soekarwo
Selain berpamitan kepada Gubernur Soekarwo,
Gus Ipul juga berpamitan kepada staf dan aparatur sipil negara.
Termasuk petugas keamanan Satpol PP Provinsi Jawa Timur.
Sebelumnya pada Selasa malam, pasangan Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Langsung melakukan koordinasi dengan relawan dan sejumlah pimpinan parpol di Jawa Timur.
Di sebuah hotel di kawasan Juanda, Sidoarjo.
Koordinasi ini dilakukan untuk merapatkan barisan sesama relawan.
Yang jumlahnya mencapai ribuan di seluruh wilayah Jawa Timur.
Selain koordinasi terkait program dan pemetaan,
Bahasan penting lain adalah pengawasan TPS yang jumlahnya mencapai sekitar 68.500 TPS.
Pada kesempatan ini, pasangan Khofifah Emil juga menyerahkan rompi pemenangan secara simbolis kepada sejumlah relawan.